City, gitu ya. Dan kita membangun kota tidak hanya membangun fisiknya, tetapi terutama adalah bagaimana kerekatan sosialnya, bagaimana interaksi antar warganya.
Misalnya detail mengenai apa sih yang akan dioperasi, bagaimana sih proses operasinya gitu ya.
Truk trailer akan dikerahkan pihak TNI.
Penanganan kekerasan seksual melalui RUU Penghapusan Kekerasan Seksual.
Tentang ada penjahat atau nggak ada penjahat.
2 bulan setelah pelonggaran penggunaan masker,
Kali main basket tuh kelas 1 SMA. Baru.
Jeruknya ada dua macam, jeruk nipis dan jeruk untuk wedang. Tapi yang menarik adalah ini. Ada kolang kalingnya. Kita coba ya.
Wadahnya ngomong Indonesia langsung batal kandidasinya.
Untuk membahasnya, kami sudah bersama analisis sumber sejarah Kemenko PMK,
Tak hanya menghidupkan mesin, perintah suara juga bisa mematikan mesin mobil.
Kita masyarakat dari hasil serosurvey.
Katakanlah, oh, dari rumah ke sana juga.
Ternyata walaupun kita main di siang hari cukup banyak antusiasnya. Yang pertama,
Dan lalu tepatkah putusan ini di tengah krisis kepercayaan masyarakat terhadap proses pemberantasan korupsi di Indonesia?
Penikmatnya mengaku menyukai lawar klungah ini lantaran rasanya tidak kalah dengan lawar Bali yang menggunakan daging.
Bahkan kemarin jumlah penumpang sudah melebihi 2.000 orang.
Jadi karena gak enak kalau nyokap sendirian di rumah.
Serta mengecek kewajaran keuntungan yang ditawarkan.
Inflasi mereka memang bergerak naik.
Terus kuahnya itu ya agak kayak unik kayak gitu.
Saya nggak bisa bicara terlalu banyak karena.
Tapi nyanyi itu ada menuju ke apa gitu ya.
Masih bingung sih sebenarnya, belum di ini lagi, belum ngobrol lagi.
Wah, ini anak berbakat nih ternyata gitu.
Pak Derajat, terakhir dengan tadi target yang cukup optimistis.
Kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain, ada yang mengatakan pajak di Indonesia tidak terlalu tinggi.
Jadi merasakan banget saat isolasi itu memang apalagi makanan dan vitamin itu perlu banget.
Boleh tuh kita naik kendaraan pribadi, ngomentarin yang naik kendaraan umum. Nah.
Tapi bagaimana komitmennya memastikan supaya lembaga ini tetap independen.
Karena kan menggenjot pendapatan di saat ekonomi kayak gini tidak bisa maksimal.
Cuman dibagi dua, masing-masing 5 miliar, 5 miliar.
Satu porsi nasi kebuli ini terdiri atas nasi kebuli, daging ayam, dan sambal.
Supaya hasil operasi ini bisa berlangsung panjang.
Kemudian juga puasa ini membawa dampak mengontrol diri.
Atau lebih murah daripada yang mereka bayar sekarang.
Ternyata tidak sejalan gitu, tidak yang kita.
Tapi lihat deh, saya pakai jari aja bisa.
Biarkan publik yang menilai.
Ya, sebetulnya mungkin saya perlu koreksi dulu ya.
Akhirnya saya karena masih pengen main basket.
Nah, kita tuh ngasih pengalaman yang berbeda ke konsumen dengan cara bikin mochi sendiri sesuai kemauan mereka.
Seperti biasa, ia sarapan bubur ayam di gerobak dagangan Kamal.
Hukum, ada kecurigaan gitu.
Tapi nggak jongkok gini, nanti duduk-duduk lah ya.
Di kawasan Antapani, Kota Bandung, terdapat toko bolu pisang yang mulai berjualan sejak 2010.
Bagi tamunya yang memilih liburan berkonsep staycation.
Dan kalium dapat menjaga kesehatan jantung.
Jadi rasa penasaran konsumen kita kelola sehingga bisa bertahan selama ini.
Disajikan di atas wadah biasa, di Licip Tepi Sawah, sambal bakar disajikan di atas hot.
Dan itu juga tidak kalah pentingnya dibanding kita individu per individu.

Meski belum seterkenal bakpia, penganan bercita rasa manis dan bertekstur kenyal ini mempunyai keunggulan tersendiri.
Kenapa? Karena ini kan di luar substansi ya.
Waktu berbuka sudah tiba, saatnya kita antarkan makanan ke meja pelanggan.
Sorry, si KTB berarti ya?
Sebesar 378.755 orang.
Itu kan sama kayak zamannya Pak SBY waktu itu.
Karena obat rutin yang dimakan terus menerus.
Makanya ini bentuk community development sebenarnya.
Nah, Indonesia ini, Mas, biaya logistik itu masih 23,5% dari produk domestik bruto.
Sampai akhir tahun ini setidaknya masih di atas 5%.
Waktu itu kan targetnya 2018 itu kan kecoret.
Ikatan Dokter Anak Indonesia Jawa Timur menyebutkan antidotum merek Fomepizol yang didatangkan pemerintah dari Singapura.
Kayak tadi saya taruh alat medis di paling atas, terus juga power bank, uang tunai di paling depan biar aksesnya gampang ambilnya.
Waktu awal mungkin omsetnya kecil banget.
Sudah banyak pra peradilan yang mempersoalkan penyelidikan KPK.
Itu dari segi penari, biar kita Ngesti Pandowo itu nggak mati, nggak diem aja di sini.
Zakat fitrah ini di bulan Ramadan memang kan diwajibkan ya untuk umat Islam.
Apa saja dasar-dasar penetapan kenaikan UMP tahun ini, Bu Indah?
Kastil yang berada di sebuah kafe di kawasan Bandung Utara, Jawa Barat ini.
Pemerintah Kota Bogor sejak tahun